Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Diduga sering dibuat lokasi prostitusi terselubung dan pesta miras.
Anggota Komisi 1 DPRD dan Polres Kota Probolinggo.
Merazia sejumlah warung remang-remang dan kafe lesehan.
Hasilnya, petugas mengamankan belasan ABG dan 5 wanita muda.
Yang sedang mabuk minuman keras.
Salah satu lokasi sasaran razia tim gabungan.
Dari tim Komisi 1 DPRD dan anggota polisi Kota Probolinggo.
Yakni warung remang-remang di pinggiran bantalan rel kereta api Mangunharjo.
Di lokasi ini petugas yang lakukan penyisiran.
Hanya menemukan botol kosong bekas berisi arak oplosan yang dibuang oleh pemiliknya.
Sementara razia di Cafe Enjoy, Jalan Raden Wijaya.
Petugas berhasil mengamankan belasan muda-mudi sedang asik pesta miras.
Dan 5 wanita seksi diduga PSK yang sedang mabuk miras oplosan.
Razia ini sengaja digelar setelah adanya laporan dari masyarakat.
Yang resah dengan adanya pesta miras dan prostitusi terselubung.
Di sejumlah warung malam dan kafe lesehan.
Kami akan menertibkan semuanya, akan bergerak dengan Polres.
Dengan pemerintah daerah Satpol PP supaya tidak mengganggu.
Karena di sana itu menjadi ajang pengincaran terhadap adanya begal-begal.
Jadi mereka beralibi ada di warung itu.
Ternyata mereka habis ya melakukan aksi kejahatan.
Guna memberikan efek jera belasan muda-mudi yang terjaring razia.
Langsung dibawa ke Mako Polres Probolinggo.
Kota guna pemeriksaan dan diproses di piring.